Sebuah restoran di Jalan Diponegoro, Surabaya, Jawa Timur.
Mengkreasikan menu lobster dengan mie yang berwarna-warni.
Mulai dari kuning, merah, dan hijau.
Tak heran jika kuliner ini diberi nama mie lobster pelangi.
Warna pada mie ini berasal dari pewarna alami.
Seperti bayam, wortel, dan buah naga.
Sementara untuk bumbu mie lobster,
Terbuat dari campuran rempah-rempah.
Seperti bawang merah, bawang putih, cabai rawit, cabai merah,
Ditambah dengan saus tiram.
Kami olah karena sekarang itu lagi zamannya lobster ya, Mas.
Jadi kami olah itu menjadi mie santapan menarik buat pecinta kuliner.
Warna-warni mie lobster yang cantik membuat sejumlah pelanggan.
Ingin berfoto terlebih dulu sebelum menyantap menu ini.
Rasanya mantep banget, Mas. Ini.
Perpaduan bumbunya itu pas banget.
Terus dia ada campuran telurnya. Ya.
Itu yang bikin kayak makin mantap sama perpaduannya.
Untuk satu porsi mie lobster pelangi ini dipatok dengan harga Rp35.000.
Kalau Anda jalan-jalan ke Pacitan, Jawa Timur,
Sempatkan untuk mencoba sate cumi.
Makanan menarik ini bisa ditemukan di sebuah kedai di Kelurahan Ploso.
Pemilik kedai sekaligus kokinya, Rahmat Bintoro,
Ternyata cukup lama merumuskan resep yang tepat.
Untuk mendapatkan sate cumi yang nikmat dan lezat.
Setelah mencoba berkali-kali, termasuk belajar dari media sosial.
Sate cumi yang diinginkannya pun tercipta.
Sate cumi dengan sate biasa kita berbeda dari segi bumbu.
Kalau sate cumi ini.
Kita lebih kuat untuk rempah-rempahnya.
Penikmatnya cukup banyak.
Bahkan selama pandemi, pemesanan melalui aplikasi daring tak pernah sepi.
Kalau biasanya sate itu kan rasanya manis.
Terus ini ada pedasnya gitu.
Terus pedasnya enak sekali rasanya.
Karena Pacitan adalah daerah pesisir.
Pasokan cumi-cumi selalu lancar.
Sate cumi pun belum pernah dihapus di menu kedai ini.
Harganya Rp13.000 per porsi.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.